Beralih ke informasi lain, Saudara, Presiden Joko Widodo menanggapi santai soal pencopotan foto dirinya di kantor DPD PDI Perjuangan, Sumatera Utara.
Di sela kunjungan kerjanya di Karawang, Jawa Barat, Jokowi merespon soal foto dirinya sebagai presiden yang tidak terpasang di salah satu ruangan di kantor DPD PDI Perjuangan Sumatera Utara.
Padahal foto Wakil Presiden Ma'ruf Amin terpasang di ruangan.
Soal penurunan fotonya sebagai presiden, Jokowi menganggap itu hanya sekedar foto belaka.
Jokowi di ruang rapat kantor DPD PDI Perjuangan Sumatera Utara terlihat tak ada saat menerima pendaftaran bakal calon gubernur Sumut Adi Rahmayadi.
Wakil Ketua Bidang Politik DPD PDI Perjuangan menjelaskan tidak ada unsur kesengajaan atau politik karena memang tersenggol hingga jatuh dan kacanya pecah.
Saat ini, foto Presiden Jokowi sudah dipasang kembali.
Ketidaksengajaan saja, bukan unsur politik.